Assalamualaikum warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Amin. Hamdan na'imin. Amin. Hamdan.
Cepat serahkan kitab itu. Tidak, langkai dulu.
Baiklah. Siapa kamu? Campur urusanku. Jangan ganggu dia. Dia sudah tidak berdaya.
Rupanya kau.
Kita ketemu.
Lagi di sini. Hehehe. Waktu itu urusan kita belum selesai.
Aku Sancang Lodaya.
Kenapa kamu menyerangku?
Pantang untuk menyerang secara diam-diam.
Maafkan aku, Ki Sancang Lodaya.
Aku sedang mencari guru.
Bolehkah aku menjadi muridmu?
Aku tidak sudi mengangkat murid.
Perbaiki dulu sikapmu.
Baru setelah itu.
Aku akan mengangkatmu menjadi muridku.
Jangan panggil aku guru.
Kau bukan murid.
Aku pernah
Perbaiki dulu sikapmu.
Sebelum aku mengangkatmu menjadi murid.
Baik. Kau tidak menganggapku sebagai musuh.
Aku juga tidak akan.
Itu tidak masalah.

Dia sengaja memberikan keterangan yang salah tentang Ibunda Ratu Kentring Manik.
Aku harus mencari tahu.
Sebenarnya saya tidak menginginkan uang ini.
Tapi saya tidak bisa menolak keinginan Raden.
Memberi kesaksian yang palsu.
Saya harus berbuat.
Apalagi sekarang?
Aku hanya ingin memastikan.
Bisa menutupi rahasia ini dari siapa pun.
Raden tenang saja.
Paman gak bakal buka mulut.
Dan gak satu orang pun yang tahu.
Kalau paman ini memberikan.
Tentang penyakitnya Gusti Ratu.

Tapi aku tidak yakin.
Kalau paman bisa menutupi rahasia ini.
Aku yang akan menutup mulut paman.
Saya
Ampun, ampun Raden.
Ampun, Raden.
Jangan dibunuh, Raden.
Ampun, ampun Raden.
Ampun.
Ke mana perginya, Paman?
Ini semakin sangat mencurigakan.
Aku harus melenyapkannya.
Jejak.
Demamnya mulai menurun.
Sudah tidak demam lagi.
Sebentar lagi aku akan sembuh, Yunda.
Yunda tenang saja.
Aku tidak bisa tenang.
Melihat keadaan kamu seperti ini.
Aku tidak tega.
Tidak apa-apa, Yunda.
Aku akan tinggalkan kalian di sini.